Terus masalah Pak SBY itu soal EKTP, Pak SBY tidak pernah terlibat.
Dan Mirwan Amir tidak pernah kalau kita di Cikeas itu seperti yang dibilang Mirwan Amir.
Terus untuk proyek ektp, Ibas tidak terlibat sama sekali.
Makanya dari awal tuntutan Pak Irman yang komplit itu tidak ada nama Pak SBY ataupun nama Ibas.
Jadi begini, Mas Anas itu selalu membawa nama Demokrat.
Tapi semuanya untuk kepentingan pribadi.
Cuman gini, kita harusnya mendorong Mas Anas itu.
Saya akan bangga sama Mas Anas untuk saat ini kalau dia mau jujur.
Jujur tentang kesalahan yang dia lakukan di Wisma Atlet, di Hambalang, kasus perguruan tinggi, termasuk di AKTP.
Kan kalau berani jujur tuh hebat.
Dia kan sekarang itu lebih baik macam mana mendekatkan diri sama Allah, taubat.
Daripada dia nyangkal ini, nanti ini bilang gantung di Monas.
Enggak, sekarang dia.
EKTP gak ngaku itu bukan orang.
Asimilasi dan bebas bersyarat Bapak ditolak KPK gimana, Pak?
Begini, kalau masalah usulan asimilasi dan bebas bersyarat saya itu.
Kita ini kan negara hukum, kita ini negara aturan.
Saya minta kepada semua aparaturnya ikutinlah aturan.
Kita kan, saya kenapa hari ini mau masuk sampai kena masalah hukum?
Kalau saya melawan aturan kan ini saya kena masalah hukum.
Terus saya sekarang di penjara, saya juga ngikutin aturan.
Jadi saya minta siapa pun itu, baik itu siapa pun.
Saya minta di negeri ini kita negara hukum, negara aturan.
Kita harus percaya pada aturan dan harus menjalankan aturan yang sudah disepakati.
Jangan orang yang sudah mengorbankan semuanya untuk membantu KPK.
Janganlah sampai dilanggar aturan untuk mungkin ada apa ya kita.
Pak, keputusan ini kan ada di tangan menteri.
Pak, Bapak berharap Pak Menteri Yasonna memberikan asimilasi dan bebas bersyarat untuk Bapak.
Gini, saya mau itu KPK, mau itu Pak Menteri.
Ataupun siapa pun institusi di negeri ini, kita ikut dengan aturan.
Jangan melenceng lagi dari aturan itu.
Karena aturanlah yang akan bisa untuk memperbaiki negeri ini ke depan.
Jadi intinya Bapak berharap dapat asimilasi dan bebas bersyarat.
Saya percayakan aja sama Allah.
Apa pun yang terjadi, semua saya setiap tahajud saya berdoa.
Apa pun yang terjadi pada diri saya itu memang kehendaknya yang di atas.
Bapak kok kalau ditanya soal Setnov selalu jawab lupa?
Apakah ada tekanan dari Pak Setnov di Sukamiskin?
Yang penting gini, kita percayakan sama KPK lah.